Jalan Tol Depok Antasari atau Desari akan diresmikan pada malam ini.
Peresmian direncanakan dilakukan langsung oleh Presiden Joko Widodo.
Adapun pada tahap pertama, hanya satu seksi saja yang akan resmi dioperasikan.
Yakni Seksi 1 Antasari Brigif.
Inilah gerbang tol Cilandak Utama, gerbang masuk pengendara.
Yang datang dari arah Antasari, Jakarta Selatan menuju Depok, Jawa Barat.
Melalui jalan tol Desari.
Peresmian jalan tol ini direncanakan dilakukan pada 27 September oleh Presiden Joko Widodo.
Adapun pada tahap pertama, hanya satu seksi yang akan resmi dioperasikan.
Yakni Seksi Antasari Brigif.
Pada 23 September lalu, Jalan Tol Desari telah dicek kelayakan fungsinya.
Untuk memastikan kesiapan jalan tol sebelum dibuka untuk umum.
Ya, jadi setelah layak fungsi minggu kemarin.
Kita memang ada catatan-catatan yang kita diberi kesempatan untuk menyelesaikan.
Maksimum 2 minggu.
Kita udah berjalan begitu hari pertama kita udah langsung memperbaiki apa-apa yang di catatan.
Dan langsung setiap hari kita report ke kementerian untuk itu.
Sebenarnya minor sih yang perlu diperbaiki.
Jadi ada pagar yang mungkin perlu ditambah.
Ada pengaman jalan, mungkin ada keretakan kecil di jalan.
Sebenarnya yang banyak ya perapian.
Karena pasti di proyek yang dulunya.
Rame gitu kan, ada tanah kayak gitu.
Ya, itu yang kita harus bersihkan.
Seksi pertama ini membentang sepanjang hampir 6 km.
Pembangunan jalan tol memakan biaya mencapai Rp2,9 triliun.
Jalan Tol Desari memiliki kapasitas 180.000 kendaraan per hari.
Keberadaan Tol Desari diharapkan dapat mengurangi kemacetan lalu lintas.
Di TB Simatupang, kemudian di Margonda, yang Depok itu nanti akan berkurang.
Karena di situ kan hampir tiap hari kan padat itu di situ.
Karena di sana juga yang pertama belum diterapkan juga.
Ganjil genap juga belum di sana.
Kemudian yang lain-lain juga belum.
Sehingga dengan adanya pembangunan atau dibukanya tol ini bisa membantu untuk mengurangi kepadatan.
Saat ini pembangunan Jalan Tol Desari Seksi 2 masih terus berlangsung.
Dan ditargetkan rampung pertengahan tahun depan.
Seksi 2 akan menghubungkan Brigif dengan Sawangan Depok melalui Krukut.
Adapun seksi 3 dan 4 baru akan dibangun pada 2019.
Dan ditargetkan rampung pada 2000.
Seksi 3 akan menghubungkan Sawangan dengan Bojonggede.
Dan seksi 4 menghubungkan Bojonggede dengan Salabenda Bogor, Jawa Barat.
Hingga saat ini pengelola tol dan juga BPTJ masih belum menetapkan.
Berapa tarif tol yang nantinya akan dibebankan kepada para pengendara.
Adapun memang sudah diperkirakan tarif tol dari Antasari ke Brigif misalnya.
Diperkirakan berada di angka Rp8.000 hingga Rp9.000 jika nantinya tarif per kilometernya.
Berada di angka Rp1.400 hingga Rp1.500 per kilometernya.
Adapun sejak peresmian selama satu minggu ke depan, nantinya tarif tol akan digratiskan.
Bagi para pengendara, baik yang datang dari Antasari yang ingin menuju ke arah Brigif.
Dan jika sebaliknya.
Mumtazah Chattaningrat, Jakarta.
Dan saat ini sudah ada rekan saya nih, koresponden Miladia Rahma.
Langsung di Tol Desari.
Mila, selamat malam Mila.
Bisa Anda laporkan mengenai apakah peresmian ini sudah dimulai?
Dan apakah Bapak Presiden sudah hadir lalu sudah mantau belum nih Mila?
Apa saja sih, seperti apa kelayakan jalan dan juga fasilitas di Tol Desari ini?
Ya, selamat petang Hanum, betul sekali.
Sebenarnya kalau bicara soal peresmian dari seksi 1 Tol Depok Antasari ini sudah dilakukan.
Sejak pukul 4 sore tadi, Hanum.
Yang langsung meresmikan ini adalah Presiden Joko Widodo.
Kemudian didampingi oleh pejabat atau menteri terkait seperti misalnya.
Menteri PUPR Basuki Hadimuljono, kemudian Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi.
Tadi ada juga Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan juga mendampingi proses peresmian ini.
Nah, bicara kira-kira seperti apa sih sebenarnya gambaran dari seksi 1 proyek tol Depok Antasari ini?
Anda bisa melihat di belakang saya, Hanum, ini tadi sih sebenarnya agak indah pemandangannya, Hanum.
Karena tidak hanya diwarnai oleh lampu-lampu, tapi ada laser-laser juga yang bermain.
Tapi giliran mau live.
Ini malah mati gitu. Tapi tidak apa-apa, ini paling tidak ini bisa saya gambarkan di sini.
Kurang lebih ada 10 pintu tol atau gerbang tol otomatis yang bisa kita lihat di sini.
Memang untuk seksi 1 ini atau dari Antasari menuju Brigif ini panjangnya sekitar 5,8 km saja.
Kalau bicara total panjangnya sampai dengan Salabenda ini panjangnya 28 km.
Ini akan terbagi atau pembangunannya dibagi menjadi beberapa tahap.
Nah, untuk yang hari ini diresmikannya baru tahap 1.
Untuk seksi 2-nya ini yakni dari Brigif sampai dengan Sawangan ini.
Estimasinya sih selesai di 2019, kemudian dari Sawangan Bojonggede ini juga mudah-mudahan di 2000.
Sampai kemudian Bojonggede dan terakhir di Selabentana di Kabupaten Bogor ini.
Harapannya sih di tahun 2021 bisa selesai.
Tapi ada yang menarik tadi yang disampaikan oleh Presiden Joko Widodo dalam sambutannya, Hanum.
yang menyatakan tidak usahlah sampai dengan dua ribu dua puluh satu
Paling tidak dari 28 km dari proyek tol Depok Antasari bahkan sampai Salabenda ini.
Diusahakan sampai dengan 2019 juga sudah selesai.
Apakah ini kemudian selesai?
Nanti kita akan lihat bersama karena kalau kita lihat kendalanya apa sih dalam pembangunan tol ini.
Lagi-lagi soal pembebasan lahan ya.
Ini yang kemudian membuat untuk tahap satu saja atau seksi satu ini pembangunannya molor 1,5 tahun.
Jadi ini terutama berkaitan dengan pembebasan lahan yang harusnya sudah dimulai sejak 2014.
Ini harus mundur beberapa bulan begitu ya, sampai dengan 2015 baru dibangun.
Itu kemudian menjadi hambatan. Hanum.
Ini kalau tadi kan terkait dengan pembebasan lahan.
Kalau dari yang sudah ada pengoperasiannya pertama ini kan direncanakan 2009.
Lalu molor lagi jadi 2017 dan akhirnya sekarang baru benar-benar dioperasikan begitu.
Jadi kalau selain tentang pembebasan lahan tadi, faktor-faktor apa aja yang menjadi penghambat utama?
Menjadi lama begitu pengoperasian sampai akhirnya baru bisa sekarang, Mila?
Iya, kalau berdasarkan apa yang disampaikan oleh Menteri PUPR Basuki Hadimuljono,
Salah satu hal yang paling mendasar adalah soal pembebasan lahan, Hanum.
Mengingat sebenarnya ini kan kalau kita lihat wacana pembangunan proyek Depok Antasari.
Ini kan sudah digulirkan bahkan jauh dari tahun 2005 begitu, namun harus molor beberapa tahun.
Salah satunya memang karena pembebasan lahan.
Dan ini juga yang masih terus terjadi terutama di pembangunan seksi 3 dan juga 4.
Karena proses bangunan atau proses pembebasan lahan ini masih juga belum selesai.
Jadi sebenarnya kalau kita lihat memang dalam proyek-proyek infrastruktur yang kemudian dibangun atau diagresifkan begitu ya, dibangun oleh pemerintah pusat ini.
Memang masalah yang paling klasik adalah masalah pembebasan lahan.
Ada beberapa warga yang kemudian masih harganya belum cocok begitu ya, soal berapa kemudian harga yang harus mereka terima.
Atau berapa rupiah kemudian yang mereka harus terima berdasarkan NJOP.
Tapi overall saya pikir ini menjadi sebuah kebahagiaan ya, sebuah oase di tengah frustasi kemacetan di ibu kota begitu, Hanum.
Kita lihat harapannya ini dengan dibangunnya proyek tol Desari ini paling tidak dari seksi 1 ini bisa memecah kendaraan.
Semuanya tidak langsung menuju ke Jagorawi, tapi ada sebagian yang kemudian melintasi ruas tol Depok Antasari ini.
Dan tadi seperti disampaikan, ini mudah-mudahan sih prediksinya bisa mengurangi kepadatan lalu lintas atau kepadatan kendaraan.
Mudah-mudahan demikian, mengingat sebenarnya kalau kita bicara soal angka atau indeks kemacetan di ibu kota Jakarta memang masih sangat tinggi.
Bahkan data dari INRIX, sebuah lembaga riset kemacetan.

Masih merilis bahwa Indonesia masih menempati urutan ke-22 negara paling macet di dunia.
Begitu juga Jakarta di Asia urutan 2 setelah Bangkok.
Jadi sebenarnya ini Mas harapannya sih bisa mengurangi.
Tapi lagi-lagi tentu saja tidak hanya soal infrastruktur yang terus dipacu dibangun.
Tapi juga bagaimana behavior masyarakat ibu kota dan juga masyarakat yang tinggal di kota-kota satelit ini bisa kemudian berpindah lah paling tidak.
Dengan menggunakan model-model transportasi publik yang lain.
itu kalau model transportasi publik yang lain
Moda transportasi publiknya bagus.
Kalau enggak ya mungkin masih pikir-pikir juga ya.
Untuk bagaimana menggunakan transportasi publik.
Tapi ya mudah-mudahan lah.
Ini menjadi sebuah jalan keluar.
Sedikit bisa bernafas lega lah warga yang tinggal di Depok, di Gandul.
Kemudian nanti harapannya sampai di Bogor ini lebih lancar.
Ada pilihan alternatif ruas tol yang kemudian bisa dipakai untuk menuju ke ibu kota. Tarif
Hanum, ini juga penting saya sampaikan.
Tarifnya berapa sih?
Kita bicara soal tarif, apakah akan mahal seperti tol dalam kota?
Tadi seperti disampaikan oleh Menteri PUPR Basuki Hadimuljono bahwa estimasi tarifnya ini angkanya di 1.400 sampai dengan 1.500 per kilometer.
Jadi kira-kira nih untuk tarif seksi 1 ini panjangnya yang 5,8 km ini harganya antara 7.500 sampai dengan Rp9.000.
Tapi beruntung selama seminggu ke depan masih gratis.
Jadi warga Depok, warga sekitar Margonda begitu ya, yang ingin mencoba atau menjajal boleh saja karena seminggu ke depan ini masih gratis.
Jadi Anda bisa juga sambil memantau kira-kira apa saja yang memang menariknya pemandangan mungkin di sekitar ruas tol seksi 1 ini.
Bagaimana, apakah rambu-rambunya juga sudah lengkap?
Menurut pantauan kami, saya Hanum sedikit saya gambarkan ya, meskipun saya juga belum memantau sepanjang semuanya ya, 5,8 km ini.
Tapi karena masih baru begitu ya, gerbang tol juga bisa berfungsi.
Dengan baik. Begitu kami melihat rambu-rambu lalu lintas, pagar pembatas juga ruas jalan tol dengan wilayah di sekitarnya juga sudah terpasang dengan baik.
Nah, mudah-mudahanlah ini kemudian bisa menjadi sebuah infrastruktur yang bisa bermanfaat, yang bisa dirasakan manfaatnya oleh banyak orang.
Terutama warga di daerah Depok, di Bogor gitu ya.
Baik, Miladiani, tentunya orang Depok senang semuanya ya karena Desari ini sudah dioperasikan.
Dan Miladia, terima kasih atas laporan Anda langsung dari Tol Desari. Dari topik mengenai peresmian Tol Desari, kata apa saja sih yang dicuitkan oleh netizen? Kita lihat data ontologi berikut yang dikurasi Transmedia Sosial. Mari kita pantau bersama. Kata pertama, ini kita tunggu manakah bundaran ini dia.
Seliweran begitu ya di ontologi kali ini. Kata kedua yang banyak adalah rampung. Begitu. Rampung diresmikan, sudah rampung. Lalu apa saja yang lain? Kata berikutnya kita bisa lihat yang ramai dicuitkan ini ternyata adalah tarif.
Ada juga kata lain yang related dengan tagar ini antara lain adalah investasi, lalu juga ada biaya, ada juga beroperasi dan juga gratis.
Nah, itu paling penting.
Dan seperti apa sih kira-kira komentar warganet aka
Mari kita lihat dari akun yang pertama.
Yang pertama kita lihat dari @bangzul_1988 yang mencuit.
Alhamdulillah, saya yakin dengan mulai dioperasikan tol Depok Antasari ini akan sangat mengurai kemacetan di daerah Depok khususnya arah pulang gue ke Margonda.
Bener banget, Bang Zul.
Berikutnya kita lihat dari @ahmal_aris yang mencuit.
Pak Ridwan Kamil nggak ikutan peresmian tol Depok.
Antasari, Pak. Sekalian lihat dong nih jalan setelah pintu keluar tol di Jalan Brigif, Gandul, Pangkalan Jati yang masih sempit banget.
Macet parah, Pak, tiap hari.
Kali aja bisa dipercepat perluasan jalannya ya.
Semoga abis ini sekalian dipantau ya.
Lalu selanjutnya ini @kuspinasti1701 yang mencuit.
Pengen mencoba tol baru yang diresmikan hari ini Depok Antasari secara gratis selama seminggu ke depan.
Anda orang yang sangat tepat, karena yang gratisan itu memang menyenangkan.
Dan yang terakhir ini dari.
@giwahyudi yang mencuit hari ini Pak Jokowi akan resmikan.
Sudah resmikan lebih tepatnya Tol Depok Antasari Seksi 1.
Persiapkan peta Simpang Susun Antasari dulu biar nggak kesasar ya.